Bank Indonesia mencatat posisi cadangan devisa Indonesia akhir Februari 2017.
Mencapai 119,9 miliar dolar Amerika Serikat.
Tertinggi sejak September 2000.
Posisi nilai ini meningkat 3,3 miliar dolar Amerika dibandingkan akhir Januari 2016.
Dalam rilis resminya, Bank Indonesia menyebut kenaikan ini disebabkan penerimaan devisa.
Yang berasal dari penerimaan pajak dan devisa ekspor bagian pemerintah.
Selain itu, penarikan pinjaman luar negeri pemerintah dan hasil lelang surat berharga Bank Indonesia.
Juga turut menopang peningkatan cadangan devisa akhir Februari.
Posisi cadangan devisa akhir Februari 2017 mampu membiayai 8,9 bulan impor.
Dan pembayaran utang luar negeri pemerintah.
Dan berikut adalah posisi cadangan devisa dalam 6 bulan terakhir.
Kita lihat bagaimana Bank Indonesia menilai cadangan devisa tersebut.
Mampu mendukung ketahanan sektor eksternal dan juga.
menjaga kepentingan pemerintah
Menjaga kesinambungan pertumbuhan ekonomi Indonesia di masa depan.
Ini adalah trennya, kita lihat ini tertinggi sejak September 2017.
Artinya hampir 6 tahun yang lalu dan kita mencapai di level 119,86 miliar dolar Amerika.
Itu pada Februari 2017 dibandingkan periode sebelumnya.
Kita ada di level 115-an miliar dolar Amerika dan yang terendah kita ada di November 2000.
Kita memiliki cadangan devisa 111,47 miliar dolar Amerika.
Dan jangan lupa pada fase antara September.
Oktober, November hingga Februari kita masih terkena kucuran dana tax amnesty.
Yang tampaknya juga menjadi salah satu kontributor bagi nilai cadangan devisa Indonesia.
Selain itu, Bank Indonesia melalui pernyataan resminya menyebut.
Lembaga pemeringkat Japan Credit Rating Agency ataupun JCR.
Memperbaiki outlook hutang Indonesia dari stable menjadi positif.
Hal ini sekaligus mengafirmasi tingkat rating menjadi BBB minus.
Ataupun juga layak.
Berikut ini kami tampilkan bagaimana perbandingan rating dan juga outlook utang Indonesia.
Dari berbagai lembaga pemeringkat.
JCR menyatakan terdapat dua faktor kunci yang mendukung perbaikan outlook tersebut.
Pertama adalah perbaikan iklim investasi yang didorong oleh berbagai paket kebijakan ekonomi.
Dan yang kedua, perlambatan utang luar negeri swasta seiring dengan diimplementasikannya.
Prinsip kehati-hatian dalam pengelolaan utang luar negeri korporasi non-bank.
Yang diatur oleh Bank Indonesia.
Investment grade untuk Indonesia.